Menteri Pertahanan Prabowo Subianto bersilaturahmi dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Gedung Agung Yogyakarta.
Menurut Jokowi, tidak ada pembicaraan khusus dalam pertemuan ini.
Presiden menyebut ia dan Prabowo makan opor bersama-sama.
Sementara Prabowo menyebut telah makan bakso, tempe, bacem, dan dua jenis opor.
Sebagai sama-sama warga Bogor, Menhan juga mengatakan mendapat kehormatan besar bertemu Jokowi di hari Idul Fitri ini.
Prabowo datang bersama anaknya Didit Hedi Prasetyo, sedang Jokowi ditemani Ibu Negara Iriana dan putra bungsunya Kaesang Pangarep.
Tadi kami banyak berbincang-bincang, tetapi hal-hal yang ringan-ringan.
Bukan baik politik enggak, ekonomi juga enggak, hal yang ringan ringan semuanya yang kita bicarakan.
Yang paling penting sudah saling silaturahmi dan juga saling bermaaf-maafan. Yang paling penting itu. Terima kasih.
Ya, saya kira intinya itu. Tadi juga selain itu Pak ya, saya tadi makan bakso dan tempe bacem, opornya.
Ada dua macam Pak opornya tadi. Saya kira itu.
Rekan-rekan ya, jadi terima kasih.